Mari kita mengunjungi wilayah Skandinavia. Penghitungan suara di Norwegia yang juga sekaligus merangkum Islandia berlangsung di KBRI Oslo.
Norwegia menjadi salah satu lokasi unik bagi pemilu 2019 karena sebagian besar pemilih mencoblos lewat pos.
Dan sudah terhubung bersama kami, Sekretaris PPLN Oslo, Dharma Ginta Thanos.
Bapak Ginta, apa kabar di sana dan bagaimana proses penghitungan suara di sana saat ini, Pak?
Baik, jadi di Oslo ya sekarang ini siang hari. Selamat malam waktu Jakarta.
Jadi di PPLN Oslo telah kita lakukan penghitungan suara, yang mana pada waktu pemungutan suara semuanya berjalan dengan lancar dan aman.
Berkat juga dukungan dari seluruh masyarakat Indonesia di sana.
Sebagai informasi bahwa penghitungan suara yang ada di PPLN Oslo.
Dilaksanakan pada tanggal 17 April, tepat pukul 8 sampai dengan selesai.
Di dalam TPS, surat suara yang kita lakukan, yang penghitungannya, itu terdapat 153 pemilih.
Kemudian lewat pos sebanyak 510 pemilih.
Total menjadi 600.
Baik, jadi lewat pos ini lebih banyak Bapak ya.
Dan berapa lama Pak rencananya proses penghitungan ini akan berlangsung?
Memang unik di sini lebih banyak yang lewat pos.
Karena banyak masyarakat Indonesia yang berada di Norwegia maupun di Islandia itu.
Sebagai pekerja profesional.
Mereka itu kebanyakan rata-rata bekerja di luar Oslo, sehingga banyak yang lewat pos.
Kemudian penghitungan suara sendiri itu telah kita laksanakan pada tanggal 17 April yang lalu kemarin.
Baik, lalu saat pencoblosan tanggal 17 April ini, Bapak, apakah ada aktivitas-aktivitas khas Indonesia gitu yang diadakan di sana?
Untuk di TPS.
Kita tidak adakan semacam aktivitas seperti.
kita tidak adakan semacam aktivitas seperti ini
Tetapi sebelum-sebelumnya kita selalu melakukan sosialisasi dan juga mengundang seluruh masyarakat.
Dengan memamerkan, dengan mendisplay semua seni dan budaya.
Sehingga pada waktu sosialisasi mereka banyak yang hadir.
Baiklah Bapak, siapa sih Pak kandidat yang menang di sana?
Untuk sementara ini bukan untuk sementara karena kita sudah menghitung.
Untuk yang pemilihan legislatif.
Yang menang adalah paslon 01, yaitu Joko Widodo dan Ma'ruf Amin.
Itu kemudian diikuti oleh paslon 02 Prabowo dan Sandiaga Uno.
Baik, lalu apa sih Pak harapan-harapan ke depannya ini?
Dari kami dan juga kami terima dari seluruh masyarakat Indonesia yang ada di Norwegia.
Maupun di Islandia.
Mereka sangat mengharapkan bahwa pemerintahan yang akan memerintah di Indonesia itu.
Merupakan pemerintahan yang punya rekam jejak yang baik.
Yang positif di mata masyarakat dan dirasakan langsung oleh rakyat Indonesia.
Dan mereka percaya bahwa siapa pun yang akan berkuasa yang memerintah Indonesia.

Percaya bahwa pemerintah akan memajukan Indonesia di dalam kepentingan nasional.
Maupun juga di dunia internasional.
Baik, lalu Pak Ginta, apakah Bapak punya informasi seberapa unggul sih Pak
Pihak dari Jokowi ini dibandingkan dengan Prabowo di sana?
Baik, jadi sebagai informasi untuk pemilihan presiden.
Untuk TPS yang berlangsung di KBRI Oslo itu.
Terdapat 159 pemilih.
Hasilnya adalah paslon 01 memperoleh
Sedangkan paslon 02 memperoleh 31.
Kemudian yang melalui pos itu terdapat pemilih sebanyak 500.
Paslon 01 memperoleh 300.
Dan paslon 02 memperoleh 82.
Sehingga dengan demikian total TPS dan pos itu berjumlah 684 suara.
Sedangkan surat suara tidak sah sebanyak 50.
Bapak Ginta, berarti ini perbedaannya lumayan juga ya.
Bapak, terima kasih atas waktunya bersama kami di CNN Indonesia.